Pacaran? Iya, Tante. Tapi kan, Di, Edo ini kan cuma jadi pengganti tangan.
Kanan kamu. Tangan kamu paling 2 minggu juga sembuh, Ndi. Kenapa sih pakai pacaran segala? Ya awalnya memang dari tanggung jawab, tapi
Lama-lama berubah jadi rasa cinta, Tante.
Lagi pula Edo dan Indi itu nggak mau backstreet dari tante dan om.
Jadi Indi harap Tante dan Om nggak keberatan ya?
Aku harus bisa lupain Edo.
Anak kamu kenapa?
Karena Edo jadian sama Indi ya?
Kadang apa yang kita inginkan.
Belum tentu bisa kita dapatkan.
Udahlah, Kamila.
Gak usah peduli sama aku.
Nggak usah tahu deh.
Ternyata di rumah ini bukan cuma aku yang sedih.
Tapi juga anak.
Hasil CT scan-nya baru keluar 3 jam lagi.
Ibu tinggal saja.
Besok baru kembali lagi.
Iya, suster. Besok biar saya yang ambil.
Terima kasih ya, Suster.
Kamu aja berlebihan sama Mama.
Mila juga berharap seperti itu kok.
Kalau gitu Mama kantor dulu ya.
Lebih baik kamu ke tempat kerja kamu.
Kalau kamu berhenti bekerja.
Iya.
Mama.
kamu akan dihukum
kamu akan dihukum
Mila.
Mama yang tidak bisa memberitahu kamu alasannya.
Kamu mau berhenti, Kamila.
Kamu nggak senang kerja di sini?
Bukan seperti itu, Bu.
Justru Kamila senang banget kerja di sini.
Kamila dilarang kerja di sini sama Mama.
Kalau mama yang minta, Kamila nggak bisa nolak, Bu.
Tapi Kamila berhentinya minggu depan kok, Bu.
Jadi minggu ini Kamila tetap bekerja seperti biasanya.
Begini saja, biar saya yang bicara sama mama kamu ya.
Kapan saya bisa ketemu Mama?
Mama pulang kerjanya sore, Bu.
Baiklah, saya akan temui mama kamu.
Iya, Bu. Kalau gitu saya permisi.
Ada saja mamanya si Kamila itu.
Aku mau kembali ke Amerika. Kembali ke Amerika?
Enggak. Aku nggak boleh ingat-ingat lagi, enggak. Alena, enggak. Enggak, Alena. Enggak. Percuma aku di sini. Nggak ada yang peduli sama aku.
Aku nggak boleh ingat lagi Alena, enggak. Enggak, Alena, enggak. Enggak boleh.
berjumpa aku disini
Aku
enggak aku gak boleh bercinta lagi
Terima kasih.
Dokter Fadil ada di ruangannya nggak ya?
Oh, ada Mbak.
Ruangannya di mana ya?
Ada di ujung sana.
Di ujung sana ya?
Terima kasih, Suster.
terima kasih suster
Kok nggak ada?
Fadil ke mana ya?
Kok nggak ada di ruangannya?
Setahu saya ada kok. Mungkin dia lagi
Iya, dengan saya sendiri.
Persidangannya akan dimulai segera ya, Pak?
Saya akan segera ke sana.
Terima kasih banyak, Pak.
Suster, terima kasih ya.
Permisi, Dokter Fadil.
Ini dokter Fadilnya ada?
Kok orang tadi bilang nggak ada ya?
Medical record yang dokter minta.
Tadi ada orang yang cari dokter.
Orang cari saya.
Kalau namanya pasti saya nggak tahu.
Nah, itu di foto itu, Dok.
Oh, yang ini.
Kalau yang rambut panjang ini namanya Kamila.
Bukan itu, Dok.
Tapi yang di sebelahnya.
Livia udah meninggal seminggu yang lalu.
Orangnya mana sekarang?

didengar juga tahulah
jadi kabar damai
adik tengah mendarin
Aku

Van.
Fadil gimana? Udah ketemu sama orangnya?
Fadil nggak ada.
Tadi kata suster dia keluar sebentar.
Aku lihat sendiri kok ke ruangannya.
Tolong anterin aku ke pengadilan sekarang ya.
Masih banyak waktu kok untuk urusin Fadil.
Aku ini apa-apaan sih?
Lagian mana mungkin ada Livi.
Livia itu udah gak ada, Fadil.
Udah nggak ada.
Nggak mungkin, Livi.
Pasti suster tadi salah.